Memasuki era industri 4.0, dunia industri dituntut lebih unggul dan kompeten.
Untuk itu, peningkatan kompetensi sumber daya manusia merupakan kunci penting.
Guna memenangkan kompetisi di tengah era persaingan global.
Berbagai langkah strategis pun dilakukan untuk mencetak tenaga kerja kompeten yang memiliki daya saing.
Pemerintah melalui Kementerian Perindustrian melakukan penguatan sistem pendidikan vokasi.
Pendidikan dual system pun telah diterapkan pada unit pendidikan yang berada di bawah Kementerian Perindustrian.
Kementerian Perindustrian juga mendorong kerjasama antara pendidikan dan dunia industri.
Agar kebutuhan industri dan ketersediaan.
Tenaga kerja bisa saling terpenuhi dengan baik.
Dalam rangka memenuhi kebutuhan industri, selain fokus pada pendidikan,
Kementerian Perindustrian juga menyelenggarakan berbagai macam diklat.
Salah satunya Diklat 3 in 1 yang terdiri dari pelatihan, sertifikasi, dan penempatan kerja.
Diklat ini dibuat berdasarkan SKKNI atau Standar Kompetensi Kerja Nasional Indonesia.
Sekitar 69 ribu peserta.
Telah mengikuti pelatihan yang diselenggarakan Kemenperin sepanjang tahun 2019.
Termasuk saudara-saudara kita penyandang disabilitas.
Ke depan, Kementerian Perindustrian akan terus mengembangkan dan memperkuat sistem pendidikan vokasi.
Melalui peningkatan kerjasama dengan dunia industri yang berbasis kebutuhan.
kementerian perindustrian akan terus mengembangkan dan memperkuat sistem pendidikan fokasi melalui peningkatan kerjasama dengan dunia industri yang berbasis kebutuhan
kementerian perindustrian akan terus mengembangkan dan memperkuat sistem pendidikan fokasi melalui peningkatan kerjasama dengan dunia industri yang berbasis kebutuhan
kementerian perindustrian akan terus mengembangkan dan memperkuat sistem pendidikan fokasi melalui peningkatan kerjasama dengan dunia industri yang berbasis kebutuhan
Mencanangkan pengembangan kualitas sumber daya manusia Indonesia agar unggul dalam era industri 4.
Dengan potensi bonus demografis, pada tahun 2030, masyarakat Indonesia dengan usia produktif akan melimpah.
Pemerintah harus memiliki konsep strategis untuk menyiapkan SDM yang sesuai dengan keinginan industri maupun informasi teknologi.
Dan seperti apakah gagasan yang telah digagas oleh pemerintah?
Seperti yang kita ketahui, ada 4 aspek dari SDM industri.
Di antaranya adalah aparatur industri, tenaga kerja industri,
Serta konsultan industri.
Dan saat ini bersama dengan Rima untuk pembahasan lebih lengkap sudah hadir Bapak Eko S.A. Cahyanto.
Selaku Kepala Badan Pengembangan SDM Industri Kementerian Perindustrian.
Apa kabar Bapak?
Baik, Mbak. Apa kabarnya?
Kabar baik, Bapak.
Dan saat ini kita sudah berada di Sekolah Menengah Analis Kimia Bogor.
Dan tentunya Pak, untuk perbincangan kita mengenai industri 4.0 untuk Kementerian Perindustrian di tahun 2000.
Apakah fokus utamanya, Pak?
Terima kasih, Mbak Rima.
Kementerian Perindustrian, salah satu kementerian yang mempunyai unit pendidikan.
Dalam rangka mempersiapkan tenaga kerja industri.
Kami memiliki 10 politeknik, 2 akademi komunitas, dan 9 SMK.
Salah satu SMK-nya adalah SMK SMAK Bogor ini yang punya jurusan kimia analis.
Sekolah ini salah satu SMK.
Yang cukup berbeda.
Yang pertama adalah siswa yang belajar di sini akan belajar selama 4 tahun di SMK.
Tidak 3 tahun seperti umumnya.
Kemudian mereka lulus menjadi asisten analis.
Nah, sekolah ini adalah salah satu sekolah yang cukup lama berdiri.
Berdiri sekitar tahun.

Dan mempunyai prestasi yang luar biasa.
Siswa-siswa yang ada di sini bahkan sebelum lulus pun sudah diterima bekerja.
Dan sebagian dari siswa yang ada di sini, mereka bahkan berpraktek kerja di Belanda.
Oleh karena itu, kami terus mendorong ke depan pendidikan vokasi diperkuat.
Melalui peningkatan kerjasama dengan industri.
Yang berbasis kebutuhan.
Bapak mengatakan bahwa pendidikan kejuruan ataupun vokasi ini berbasis dengan kebutuhan.
Nah, kita bicara bahwa pendidikan yang disiapkan tentunya untuk sebuah pekerjaan.
Ataupun industri itu sendiri.
Apakah saat ini memang sudah tepat sasaran, Pak?
Karena kami berbasis kebutuhan.
Tentunya kita perlu menyesuaikan diri.
Dengan dunia kerjanya atau pasarnya.
Setiap tahun, setiap unit pendidikan harus melakukan temu industri.
Untuk bagaimana mereview dan mempersiapkan setahun ke depan penyelenggaraan pendidikan.
Di-review kurikulumnya yang bekerja sama dengan industri.
Kemudian tempat mereka praktek kerjanya.
Termasuk juga bagaimana mereka nanti ketika akan siap bekerja.
Oleh karena itu, kami di sini mempersiapkan.
Siswa-siswa di sini untuk memiliki kompetensi.
Yaitu pengetahuan, keterampilan, dan sikap perilaku.
Sekolah-sekolah seperti ini harus dilengkapi dengan infrastruktur kompetensi.
Kemudian ada tempat uji kompetensinya.
Ada lembaga sertifikasi profesinya di sini.
Dilengkapi dengan aksesornya.
Agar mereka semua standar bisa memiliki sertifikasi kompetensi.
Baik, ini kita bisa melihat langsung ya seperti apa kegiatan yang memang dilakukan.
Oleh para siswa dan juga siswi.
Dari Sekolah Menengah Analis Kimia Bogor ya, Pak.
Sebagai bentuk nyata.
Bahwa pendidikan yang disiapkan memang sesuai dengan sasaran industri yang dibutuhkan.
Bagaimana Pak lalu dengan persiapan kurikulum pembelajarannya?
Apakah langkah konkret dari Kementerian Perindustrian?
Untuk mempersiapkan sumber daya manusia yang terampil.
SDM merupakan salah satu kunci dari keberhasilan suatu industri.
Oleh karena itu kami mempersiapkan sejak dini.
Dan ke depan kita sekarang sudah memasuki era industri 4.0.
Kami mempersiapkan siswa dan mahasiswa.
Untuk memiliki kompetensi.
Oleh karena itu, kami persiapkan kurikulumnya juga yang disesuaikan dengan industri.
Saat ini kita sudah memasuki era industri 4.0.
Kami juga sudah mempersiapkan kurikulum.
Industri 4.0 yang pada intinya siswa dan mahasiswa.
Yang pertama, memahami bisnis proses di industri.
Kedua, mampu mengidentifikasi dan menganalisa strategi.
Dan yang terakhir, yang terpenting, mencari solusi dan mengimplementasikannya.
Ini adalah tuntutan.
Di era industri 4.0.
Kalau tadi kita sudah membicarakan seputar kurikulum dari pembelajaran yang disiapkan.
Lalu bagaimana Pak menyiapkan SDM yang sesuai dengan kebutuhan industri?
Pendidikan vokasi itu harus link and match dengan industri.
Akan lebih baik lagi kalau industri itu bisa betul-betul menyampaikan kebutuhannya.
Oleh karena itu kami mendorong terus.
Bagaimana pendidikan dan industri itu bisa
Bergandengan tangan.
Karena inti dari pendidikan vokasional keberhasilannya adalah kerjasama.
Sekolah-sekolah di lingkungan Kementerian Perindustrian juga sudah menerapkan dual system.
Dua sistem itu artinya mereka siswa ini tidak hanya pendidikannya di sekolah, tetapi juga di industri.
nah kami juga mendorong
Nah, kami juga mendorong.
Baik SMK, politeknik, maupun pendidikan vokasi di tempat-tempat di mana industri itu tumbuh.
Baik di kawasan peruntukan industri maupun di kawasan-kawasan industri.
Kementerian Perindustrian akan memfasilitasi kerjasama tersebut dan terus mengembangkan pendidikan yang menuju dual system.

Ini semakin menarik pembicaraan kita.
Bersama dengan Bapak Eko dari Kementerian Perindustrian.
Dan memang juga selalu membuat kita bertanya-tanya ya tentang apa yang akan terjadi di masa yang akan datang.
Dan tentunya membuat kita ingin mempersiapkan yang terbaik termasuk bersama dengan Kementerian Perindustrian.
Dan untuk itu kita akan lanjutkan perbincangan kita bersama dengan Bapak Eko.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Hanya di Indonesia Forward.
jangan kemana mana tetap bersama kami
Bukan ya.
Baik, ini berarti dari ruangan lainnya ya Pak ya?

Satu laboratorium yang diperlukan untuk siswa belajar.

Kembali lagi di Indonesia Forward.
Tentunya masih membicarakan tentang persiapan sumber daya manusia industri 4.
Dan kali ini Rima sudah bersama dengan Pak Eko.
Yang tadi juga sudah berbincang ya Pak ya.
Seputar persiapan SDM industri di masa yang akan datang.
Nah, berkaitan dengan peraturan pemerintah, Pak.
Nomor 41 Tahun 2000.
Dalam pengembangan dan persiapan SDM industri.
Yang memang tidak hanya mengandalkan pendidikan saja.
Namun juga pelatihan.
Dan untuk itu pelatihan apa saja nih, Pak?
Yang sudah dipersiapkan dan dilakukan oleh Kementerian Perindustrian.
Untuk sumber daya manusia Indonesia.
Untuk memenuhi kebutuhan industri.
Sumber dayanya kami selain memiliki unit-unit pendidikan.
Kami juga memiliki balai-balai diklat.
Pendidikan dan pelatihan.
Dan juga menyelenggarakan diklat-diklat.
Kami punya yang namanya Diklat 3 in 1.
Diklat 3 in 1 itu adalah pelatihan, sertifikasi, dan penempatan kerja.
Mereka, para calon-calon tenaga kerja ini.
Biasanya kami rekrut bersama-sama dengan industri.
Kemudian kami latih, kami sertifikasi, dan ditempatkan kerja.
Sesuai dengan kebutuhan industri.
Diklat 3 in 1 ini kami buat berdasarkan SKKNI.
Sehingga ada standarisasi keluaran dari peserta pelatihannya.
Mereka dilengkapi selain kompetensi keahlian.
Karena industri memerlukan mereka yang memahami budaya kerja industri.
Oleh karena itu, para peserta pelatihan dilatih.
Untuk juga memahami sistematisasi dan

Sehingga apa yang menjadi nature dari industri bisa didapat.
Oleh para peserta pelatihan dan mereka tidak canggung bekerja langsung di industri.
Dan itu yang memang sudah dilakukan ya Pak ya.
Oleh Kementerian Perindustrian dalam pelatihan-pelatihan yang saat ini sudah diterapkan.
Tahun 2019 kami melatih tidak hanya mereka yang normal seperti kita.
Juga, tapi saudara-saudara kita kaum disabilitas.
Agar mereka bisa mandiri.
Mereka bisa mendapatkan pendapatan sendiri tanpa bergantung dari orang lain.
Ternyata yang dipersiapkan tidak hanya untuk yang memang dalam keadaan fit ya.
Namun juga untuk saudara-saudara kita yang memiliki kekurangan ataupun kaum disabilitas ya Pak ya.
Nah, untuk Diklat 3 in 1 ini kami setiap tahun.
Melatih cukup banyak.
Selama tahun 2019, kami selenggarakan mencapai 69.000 peserta.
Terutama di sektor-sektor yang merupakan sektor prioritas dari Kementerian Perindustrian.
Yang mereka menyerap banyak tenaga kerja, yaitu industri tekstil dan produk tekstil.
Industri berbasis agro, kemudian di manufaktur, pengelasan.
Di elektronika juga di alas kaki dan footwear.
Kami selenggarakan itu tidak hanya di balai-balai diklat industri.
Tetapi juga bekerjasama dengan mitra, lembaga-lembaga pelatihan kerja, dan bahkan dengan industrinya.
Jadi ada yang bersifat on-site, langsung di industri, dan tailor-made sesuai kebutuhan industri.
Nah, pelatihnya pun, instrukturnya kami datangkan dari industri, kami bekerja sama dengan asosiasi.
Sehingga teman-teman para peserta diklat ini betul-betul dilatih oleh
Mereka yang kompeten.
Oke, baik. Nah, untuk 69.000 orang ini Pak, ini dilakukan di berapa banyak daerah?
Kami selenggarakan di 225 tempat tersebar di seluruh Indonesia.
Dan untuk itu kami punya banyak kerjasama.
Setiap balai-balai diklat itu punya mitra-mitra, sama yang dilakukan oleh unit pendidikan.
Unit pelatihan ini juga melakukan temu industri setiap tahun.
Untuk mendapatkan dari industri feedback, baik dari kebutuhannya maupun penyesuaiannya.
Sehingga setiap tahun bisa kita terus perbaiki metode pembelajaran dan pelatihannya.
Oke, baik. Ini kita bisa lihat langsung ya Pak ya, kegiatan yang dilakukan oleh siswa dan juga siswi dari Sekolah Menengah Analis Kimia.
Ini memang juga dilakukan di industri-industri saat ini ya, Pak ya?
Ya, kami sesuaikan alat-alat ini.
Kami siapkan setelah kami mendapatkan feedback dari industri.
Nah, apa saja alat yang diperlukan kami siapkan di sini sehingga adik-adik siswa di sini tidak canggung ketika di industri menemukan alat semacam ini.
Kami persiapkan alat-alat ini juga yang bisa di up to date sehingga tidak sulit ketika kita ingin menyesuaikan dengan perkembangan.
baik berbicara seputar perkembangan zaman pak
baik berbicara seputar perkembangan zaman pak
Zaman Pak, bahwa saat ini adalah era globalisasi. Banyak sekali tenaga kerja asing yang juga mencari pekerjaan di negara kita di Indonesia.
Nah, bagaimana langkah dari Kementerian Perindustrian untuk mempersiapkan tenaga kerja Indonesia agar mampu ataupun memiliki daya saing yang sama?
SDM adalah aset terbesar bangsa ini. Oleh karena itu kita perlu memberdayakan SDM kita bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Oleh karena itu kami punya misi untuk menciptakan.
oleh karena itu kami punya misi untuk menciptakan sdm kita menjadi tuan rumah di negeri sendiri
Saing global. Kami punya Diklat 3 in 1 yang tadi saya
aa berbicara soal pemerintah indonesia saya ingin ber congratulasi bagaimana deklarasi sdm terhadap question round ini
Beberapa politeknik memiliki program D4, bahkan ada satu politeknik, kami punya ST3 di Bandung, di sana ada program S2.
Nah, dengan melengkapi seluruh lini dari kebutuhan di industri, kami mengharapkan kami bisa memasok tenaga-tenaga kerja industri tidak hanya di level bawah, tapi sampai level ahli dan ke atasnya.
Nah, ini kami harapkan juga banyak dari teman-teman yang peserta pelatihan juga kita upskilling.
Nah, dengan cara ini kita bisa memenuhi kebutuhan industri.
Sekali lagi, kerjasama dengan industri menjadi kunci. Oleh karena itu, setiap ada kebutuhan, kami pasti akan sesuaikan sehingga betul-betul kita bisa memberdayakan, meningkatkan kapasitas dari SDM.
Kita dan menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Baik, dan dari perbincangan ini maka kita bisa ketahui bahwa banyak cara yang dilakukan oleh Kementerian Perindustrian untuk menyiapkan SDM yang berkualitas, kompeten, dan juga memiliki daya saing dengan sama seperti negara-negara lainnya tentunya ya Pak ya.
Dan kita akan lanjutkan kembali perbincangan kita bersama dengan Bapak Eko dari Kementerian Perindustrian. Untuk itu tetap bersama kami hanya di Indonesia Forward.
Terima kasih pemirsa, Anda masih tetap bersama dengan kami dalam Indonesia Forward dan tentunya saat ini masih bersama dengan Bapak Eko dari Kementerian Perindustrian.
Dan Pak Eko, baik.
Kita lanjutkan kembali Pak perbincangan kita mengenai industri 4.0. Ini sangat menarik sekali ya karena menjadi salah satu yang menjadi fokus untuk kemajuan negara ini ke depannya.
Dan tentunya untuk itu Pak, untuk industri 4.0, sektor-sektor apa sajakah dan yang menjadi perhatian utama dari Kementerian Perindustrian?
Terima kasih, Mbak Rima.
Sejak tahun 2018, Kementerian Perindustrian sudah menetapkan prioritas berdasarkan aspirasi Making 4.0.
Making Indonesia 4.
Ini memfokuskan kepada 5 sektor industri prioritas. Yang pertama adalah industri makanan dan minuman.
Yang kedua industri tekstil dan produk tekstil.
Yang ketiga industri otomotif.
Dan yang kelima adalah industri kimia dan petrokimia.
Kelima sektor industri ini dipilih karena kontribusinya yang terbesar di seluruh sektor industri.
Terutama terkait dengan pendapatan negara melalui pajak.
Kemudian penyerapan tenaga kerja, dan kontribusinya terhadap ekspor.
Baik, nah Pak, itu dia tadi adalah faktor-faktor yang menjadi perhatian utama.
Lalu kalau mengingat bahwa saat ini kita hidup dalam era digitalisasi.
Apakah ada pengembangan inovasi digital dari penerapan industri 4.0 ini sendiri? Ya.
Berdasarkan INDI 4.0 atau Indonesia Readiness Index 4.0.
Kita sudah memetakan dan mengidentifikasi bahwa sektor industri yang saat ini kita prioritaskan.
Sedang dalam kondisi siap.
Oleh karena itu, kami yakin dan percaya melalui kebijakan kami membangun Digital Capability Center.
Atau kita sebut sebagai Pusat Pengembangan Teknologi dan SDM Industri 4.0.
Kita akan mampu mensejajarkan diri.

Dan bersaing secara global dengan negara-negara lain.
Baik, nah berarti ada sebuah pencapaian atau target yang ingin dicapai, Pak.
Untuk SDM berdaya saing global, seperti itu ya Pak ya.
Untuk menyamakan kedudukan dengan negara-negara lainnya.
Lalu untuk mencapai itu semua, apakah ada strategi khusus yang diterapkan oleh Kementerian Perindustrian?
Melalui Digital Capability Center yang kita bangun di Jakarta.
Dan 6 satelitnya di 5 kota lain.
Di Bandung, di Makassar, di Yogyakarta, di Kendal.
Kita ingin agar center-center ini bisa menjadi tempat SDM industri belajar, melihat.
Dan kemudian bertransformasi, memahami bagaimana kita bekerja di era industri.

Pak Eko, ini mau menanyakan tentang pandangan pribadi dari sudut pandang Pak Eko sendiri.
Mengenai masyarakat Indonesia.
Apakah sudah cukup siap untuk menjadi seorang SDM berdaya saing global?
Siap tidak siap, kita harus siap.
Oleh karena itu kami berharap akan ada banyak orang yang akan masuk dan melihat.
Pusat Pengembangan Teknologi dan SDM Industri 4.0.
Kami berharap mereka bisa masuk ke sana, melihat dan berlatih di sana.
Karena pusat ini memiliki 5 pilar.
Yang pertama dia adalah sebagai showcase.
Semua orang bisa melihat bagaimana mesin-mesin berproduksi di era industri 4.0.
Kemudian menjadi capability center, di mana orang bisa dilatih dan ditransformasi dari.
Mulai level CEO sampai ke frontlinernya.
Kemudian akan menjadi ekosistem bagi industri 4.0 di sana.
Selanjutnya dia akan menjadi delivery center.
Kita bisa mentransformasi industri-industri kecil dan menengah terutama.
Untuk masuk ke era industri 4.0.
Dan terakhir menjadi Innovation Center.
Kita berharap lima pilar ini bisa betul-betul bekerja.
Sehingga pusat pengembangan teknologi dan SDM industri ini akan lebih bermanfaat.
Mendukung SDM kita lebih berkompetensi dan berdaya saing global.
Baik, sekali lagi terima kasih kepada Bapak Eko Cahyanto.
Selaku Kepala Badan Pengembangan SDM Industri Kementerian Perindustrian.
Yang sudah berbagi informasi dengan kita semua.
Dan tidak terasa kita sudah sampai di penghujung acara dari Indonesia Forward kali ini.
Untuk itu saya Rima Demensa, sampai jumpa lagi di Indonesia Forward berikutnya.